Untung aja Ana nggak ngeliat.
Kalau Ana sampai ngeliat, dia pasti mikir macam-macam sama aku.
Soal keberadaan aku di sini.
Apa nggak mau gantian sama kita-kita?
Kita kan juga pengen tahu keadaannya Taufan seperti apa, Pa.
Ma, Mama sabar aja dulu, Ma.
Kalau Fadil selesai, pasti dia juga akan keluar.
Yang penting kan sekarang Dokter Effendi bilang.
Kalau Taufan dalam keadaan baik-baik.
Jadi, kita tunggu aja.
Apa jangan-jangan Dokter Effendi berbohong sama kita ya, Pak?
Mama juga nggak tahu, Mila, tapi.
Tapi rasanya Dokter Effendi sikapnya aneh sekali.
Mama takut ada yang gak beres.
Ya Allah, jangan-jangan Taufan kenapa-napa lagi.
Makanya Dokter Effendi cepat-cepat masuk ke dalam.
Atau Fadil?
Jangan-jangan Fadil kenapa-napa, Pa.
Ya Allah, Mila.
Kalian yakin? Hah?
Kamu mau bertukar posisi?
Sekarang.
Dan tidak membiarkan ada orang yang tahu mengenai ini.
Fadil, kamu yakin kamu tidak keberatan?
Iya, Pak. Biarlah, biar sedikit orang aja yang tahu.
Karena kalau kita cerita tentang hal ini pada semuanya,
Pasti akan menimbulkan masalah baru, Pak.
Dan Fadil nggak mau itu sampai terjadi, Pak.
Dan Fadil juga nggak mau membuat Kamila kecewa karena mendengar semuanya.
Kita.
ya allah jangan jangan
pak kita harus berhenti
pak kita harus berhenti
pak kita harus berhenti
pak kita harus berhenti
Ini.
pak kita harus berhenti

Walaupun kamu di sini cuma sebentar.

Ayah bener-bener bahagia banget.
Karena akhirnya kamu bisa tinggal di sini.
karena akhirnya kamu bisa tinggal disini
Edo, si cantik kalau lagi tidur seperti malaikat ya.
Ma, buat Edo, Cantik memang selalu menjadi seorang malaikat buat Edo.

Walaupun dia lagi tidur.
Karena dia sudah merubah Edo, Ma.
Dia mengingatkan Edo.
Kalau masih ada cinta yang bisa Edo perjuangkan, Ma.
Cinta yang gak salah.
Cinta yang mungkin, Ma.
cinta yang mungkin ma
Itu cinta Edo ke Indi, Ma.
karena kalau edo mengejar kamila terus
Karena kalau Edo mengejar Kamila terus.
Yang ada Edo hanya menumbuhkan rasa dosa di hati Edo, Ma.
Dan mana boleh sih, Ma?
Makanya Tuhan gak pernah merestui, Ma.
Apalagi mengabulkan permintaan Edo.
Ya pantesan aja, Ma.
Edo nggak pernah bisa mendapatkan Kamila.
Mama setuju sekali.
Dengan adanya si cantik.
Mama dengan kamu hubungannya menjadi lebih dekat.
Mama senang sekali, Dok.
Karena mama sama kamu jadi jarang bertengkar.
Edo, hidup Mama bahagia sekali.
Karena anak tunggal kesayangan Mama.
Sekarang sudah menjadi ayah yang bijaksana.
Pak, Mama udah nggak sabar, Pak. Lebih baik
Apaan sih, Pak?
Mama nggak bisa seperti ini dong, Ma.
Mama kan dengar sendiri.
Dokter Effendi menyuruh kita menunggu di sini.
Mama nggak bisa main masuk begitu aja, Ma.
Hargai dia, Ma.
Mama sama aja tidak menghargai dia.
Hargai dia seperti dia menghargai anak kita, Ma.
Sebelum Dokter Effendi memperbolehkan kita masuk.
Kita tunggu di sini.
Masuk jangan ya?
Masuk aja deh.
Jangan-jangan Andara.
Kalau kamu masuk ke sana, kamu nanti akan bikin keributan.
Taufan mau ngabarin, tapi sampai sekarang belum ngabarin juga keadaan Fadil.
Fadil gimana?
Keadaannya?
Andara jangan telepon, nanti kalau kamu telepon Taufan,
Terus ketahuan sama Kamila.
Yang ada Kamila marah lagi dan ngambek lagi kan?
Susu ke ruangannya.
Oh ya, makasih ya, Ki.
Untung aja Ana nggak ngeliat.
Kalau Ana sampai ngeliat, dia pasti mikir macam-macam sama aku.
Soal keberadaan aku di sini.
Tapi muka Ana kelihatan sangat panik sekali.
Apa jangan-jangan benar?
Keadaan Fadil makin parah.
Handphone Ana nggak bisa dihubungin soalnya baterainya.
Soalnya Ana baru tahu, Ma, kalau Kak Taufan masuk rumah sakit dan handphone Ana memang udah mati dari tadi.
Ma, maaf ya, Ma, kalau Ana telat.
Gimana ya?
Mudah-mudahan neneknya Kamila nggak lihat aku.
Ibu.
masih mau ke mana
kamilah gak lihat aku
kan ruangannya di situ bu
Perempuan itu, Ras.
Itu perempuan perusak rumah tangga Kamila dan Fadil.
Dia ke sini pasti mama.
Macem.
Ke sini mau mengacau lagi.
Ibu mau samperin dia.
Ibu mau kasih pelajaran buat dia.
Ibu salah orang kali, Bu.
Ibu jelas-jelas lihat perempuan itu sembunyi di situ.
Udahlah, Bu.
Yang penting sekarang Taufan.
Taufan sedang gawat, Bu.
Jangan sampai kita terlambat.
Kasihan Haris sudah jalan duluan.